Croffle memiliki tekstur yang lembut seperti croissant dan berbentuk waffle sehingga sedikit crunchy.
Kroffel umumnya disajikan dengan aneka topping manis.
Namun kroffel yang saya coba kali ini cukup unik karena disusun seperti burger dengan cita rasa asin.
Wah, ini dia nih croffle asin yang namanya croffle geprek takoyaki.
Nah, kayak apa tuh? Ada croffle yang jelas. Lalu ada ini telur, terus ada selada, ada tomat, dan juga ada takoyakinya.
Aduh, seperti apa rasanya? Saya mau langsung coba aja.
Kayak burger ya rasanya.
Kroffelnya juga nggak terlalu manis, kemudian juga isinya juga pas gitu.
Cocok lah untuk makan siang atau untuk cemilan cantik.
Penemu kroffel ayam geprek Tommy Lim bercerita, ide membuat kroffel ala ayam geprek ini terinspirasi dari banyaknya masyarakat yang suka makan burger. Oke.
Tommy pun membuat kroffel susun seperti burger dengan berbagai saus seperti honey mustard, mushroom, hingga takoyaki.
Idenya kita lihat pasar sih sebenarnya actually.
Jadi kalau burger kan udah biasa ya.
Makan burger ya.
Makanya feeling-feeling apa isian-isian yang kita berikan itu memang mirip seperti burger.
Jadi kita pengen seperti kamu makan burger, tapi kamu makan croffle.
Usai mencicipi kroffel ayam geprek, saya juga penasaran untuk mencicipi kroffel lain yang tidak kalah unik.
Ya, truffle charcoal atau bubuk arang.
Jadi memang kroffelnya ini nggak terlalu manis ya.
Tapi memang ada sedikit rasa manisnya, gurihnya yang berasal dari mentega.
Dan ketika dicocol sama saus durian, ini rasanya jadi unik banget.
Dan perpaduannya pas banget.
Handoko, pemilik usaha Croffle Charcoal, menjelaskan ide membuat croffle hitam bermula dari keinginan membuat camilan yang sehat.
Ia pun berinisiatif mencampur adonan kroffel dengan arang aktif.
Khusus adonan makanan yang bermanfaat bagi kesehatan.
Masyarakat Indonesia ini demen cemil-cemilan ya.
Dan merasa melihat kroffel ini banyak di mana-mana.
Dan mereka tuh terkadang cuma makan-makan aja.
Tapi kita ingin memberikan sesuatu yang lebih.
Jadi mereka dapat cemilan, kenyang, tapi sehat gitu.
Tampilan kroffel yang unik memang membuat penasaran para pecinta kuliner.
Dari awal coba-coba karena sedang tren, akhirnya menjadi camilan favorit.
Pertama sih lagi trennya.
Terus kita penasaran juga sama ini apa sih croffle ini.
Terus akhirnya ya kita coba datang sini dan ternyata emang lagi ada event truffle sini.
Sebenarnya karena memang pandemi di 2021 ini kan happening banget ya.
Kuliner kroffel, kalau yang sebelumnya dalgona.
Nah, kebetulan memang aku pas nyobain suka gitu.
Ciri khas croffle terletak pada teknik pembuatannya.
Croffle dibuat dengan memasak adonan croissant pada alat pemasak waffle.
Camilan ini pun viral setelah penyanyi Korea Selatan Kang Min Kyung mengaku jika croffle adalah kudapan favoritnya.
Bagaimana? Anda tertarik mencoba?
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.